Apanya yang masih lama?
Mami kelihatannya udah makin.
Ambilin Papa teh aja.
Kalau mau sarapan sekalian sama Adit.
Enggak, nanti aja.
Kalau sarapan jangan sambil baca Twitter.
Kalau sarapan jangan sambil mainan Facebook.
Siapa yang main Facebook?
Mama belum punya.
Kemarin ditanya sama Bu Satya.
Bu Sinta, petnya apa?
Itu media sosial kan?
Gak perlu juga gak apa-apa.
Yang penting punya.
Sabtu besok anaknya Pak Rukmana nikah.
Kan kita sudah.
Sudah punya anak.
Sudah gede lagi.
Udah pantas nikah.
Mama, yang nikah anak kita, bukan kita.
Nikahin anak sih gampang, tapi tanya dulu sama anaknya.
Sudah mau nikah atau belum gitu?
Itu yang pertama.
Dia sudah punya calon belum?
Kamu sudah punya pacar belum?
Jawab dulu, kamu sudah punya pacar belum?
Kamu kan ganteng. Masa gak ada yang mau?
Ada, tapi bukannya Adit mau.
Sekarang ada yang kamu mau?
Ada yang kamu taksir?
Pasti ada, iya kan?
Gak tahu apa?
Gak tahu dia mau apa enggak sama Adit.
Apanya yang masih lama?
Mami kelihatannya udah makin sehat ya?
Iya, kerasanya gitu.
Yaudah, Kinanti berangkat dulu ya.
Eh, sebentar. Yang kemarin kasih rengginang itu siapa?
Oh, Uyan nih.
Pacar kamu yang mana?
Waktu itu kan Kinanti udah bilang gak ada.
Kirain sekarang ada.
Dia mau cari yang seperti papi, Mi.
Ih, Papi. Yaudah deh, nanti berangkat ya. Nanti terlambat.
Kamu gak ke pasar?
Mbak nggak ikut sarapan?
Mak maunya sarapan pakai apa?
Kalau emak mau, paling nanti siang si Neng pulang sekolah, sebelum ke rumah mampir dulu.
Beli fried chicken. Jadi emas sarapannya nanti aja siang, nunggu si Neng pulang sekolah.
Si emak mau ayam goreng. Oh ya udah, nanti Esi bikinin ayam goreng. Bukan ayam goreng, ayam chicken.
Chicken. Iya, itulah. Beliin emak fried chicken. Itu yang di depan.
Jalan raya bukannya buka 24 jam ya? Ya itu 24 jam, Mama. Ya udah, kalau gitu.
Kamu mah gak sayang sama emak. Padahal waktu kamu kecil dulu, apa yang kamu mau?
Mak turutin. Mau comro, mak turutin. Mau misro, mak turutin. Mau sukro, mak turutin. Sekarang.
Ayam chicken, kamu nggak mau turutin. Bukan ayam chicken, fried chicken. Iyalah itu.
Mak, ini teh mau Esi turutin, Esi mau beliin. Kenapa bukan pergi, malah masuk ke
Dalam. Kan mau ambil dompet dulu, Emak.
Mau ngapain ke sini? Kamu kan sekarang anak buahnya Jamal, bukan anak buah saya lagi.
Saya mau minta pendapat. Minta pendapat, minta kopi. Minta pendapat. Kalau minta kopi, minta sama.
Jualan. Minta pendapat, Kang Komar, bukan minta kopi. Minta pendapat soal apa? Soal Kang Jamal.
Memangnya kenapa kok mau jadi-jadian itu? Kayaknya dia mau ngelawan Kang Emus. Hah? Kata siapa? Kata saya. Kamu.
Kata siapa? Dengar sendiri. Dengar sendiri dari siapa? Kang Jamal.
halo si jamal kebojot jadian mau ngelawan kampung segera
Halo. Si Jamal kebo jadian mau ngelawan Akang.
Tahu dari mana?
Tahu sendiri atau dikasih tahu orang lain?
Tahu sendiri setelah saya dikasih tahu orang lain.
Orang lain itu siapa?
Kita ketemu di warung.
Ajak si Dik Dik.